Stop, stop, stop, stop, stop. Waduh. Ayo, ayo, ayo, ayo. Oh, pagi-pagi udah ada yang berantem di sini sih.
Aduh, apa kabar?
Jadi kita tadi udah ngeliat kan.
Satu adegan kalau misalnya.
Ada kejahatan di tengah jalan gitu.
Iya, ini kan memang berhubungan dengan
Sekarang ini entah kenapa ya.
Marak sekali kejahatan di jalanan terjadi.
Kemarin juga kan mungkin sama-sama ya kita.
Mendengar juga dan tahu juga beritanya kan.
Ada yang dijambret.
Masih pakai menggunakan motor.
Lalu kemudian orangnya sampai meninggal begitu. Nah.
Sepertinya pemirsa harus tahu.
Bagaimana caranya ketika
Pertama kali ada tindakan kejahatan.
Menyerang Anda, itu apa yang harus dilakukan ya?
Olive pernah gak sih ngalamin
Kejahatan-kejahatan kayak gitu?
Kalau kejahatan yang di pinggir jalan.
Itu alhamdulillah belum pernah.
Karena kan pada prinsipnya kita menjaga.
Biar tidak ada kesempatan kan.
Mungkin kita tidak keluyuran di pinggir jalan malam-malam.
Atau di tempat yang sepi dengan.
Juga pakaiannya tidak memancing gitu kan.
Nah, tapi pernah juga terjadi di
Waktu itu ada tawuran kebetulan. Oke.
Kayak udah lama banget kan.
Biasa tuh ya tawuran di kafe tiba-tiba ada yang lempar gelas.
Terus ada orang memukul orang.
Pas aku tuh sebelahnya karena kita latihan.
Bela diri itu melatih refleks.
Secara tidak sadar.
Jadi begitu ada glass.
Set gitu, terus ada tangan.
Cek, maksudnya kayak itu refleks aja gitu.
Jadi alhamdulillah lah punya ilmu bela diri.
Biar menjaga diri kita sendiri.
Jadi ini ya, sebetulnya ilmu bela diri itu.
Lebih kepada menumbuhkan refleks yang tepat.
Pada saat ada serangan mendadak.
Betul, refleks dan meningkatkan kepercayaan diri juga. Begitu ya? Ah, iya.
Jadi kita tanya ke Shifu deh.
Ini dasar-dasarnya apa?
Kan sering berlatih bareng.
Tapi kalau untuk saya nih yang belum pernah.
Tapi saya pengen punya ilmu-ilmu dasarnya.
Apa yang harus saya pelajari dulu?
Biasanya orang belajar harus dari basic dulu.
Terus latihan berpasangan untuk melatih refleks.
Karena refleks hanya bisa dilatih.
Kalau kita saling aksi reaksi.
Dan bedanya orang belajar bela diri dan tidak.
Kalau orang belajar bela diri itu.
Kalau ada kejahatan yang mengena dia.
Dia ada pilihan.
Pilihan untuk melawan.
Akan beda orang yang nggak belajar bela diri.
Dia mungkin akan pasrah atau.
Ya, nggak ada perlawanan.
Itu juga kalau bisa ya.
Lawannya juga beda yang nggak efektif gitu.
Mungkin kalau kita belajar bela diri.
Khususnya mungkin Wing Chun nih diajarin teknik-teknik yang efektif.
Jadi bukan misalnya.
Tadi ya banyak kendaraan kan di motor jadi.
Terus tarik-tarikan sehingga jadi jatuh.
Padahal kan nggak harus tarik-tarikan.
Begitu kita ditarik itu ada tekniknya bagaimana membalikan serangan.
Intinya harus simple, praktis, efektif.
Gimana tuh caranya tuh?
Kita kasih lihat deh salah satu. Iya, Shifu.
Gimana caranya tuh?
Refleks aksi reaksinya tuh gimana?
Ini nih.
Kotor ya.
Apa mau yang biasa? Reka ulang.
Biasa dulu aja kali.
di motor ya
Motor ya?
Misalnya kalau kita berkendara.
Minimal mungkin itu.
Posisinya jangan yang mengundang untuk.
Ini misalnya tas-tas.
Taruh di belakang sangat berbahaya.
Karena begitu ditarik itu bisa geblak.
Ya, jadi tas paling aman adalah taruh di
Atau di bagasi.
Paling aman sih di Bagas.
Ini juga untuk siap-siap kan kalau.
Termasuk tas yang cangklong samping itu.
Juga bahaya itu karena.
Kalau di sini.
Otomatis dia akan geblak.
Terus pernah kejadian.
Orang ditarik kalungnya dari belakang.
Dan kejadian juga.
Makanya hindari main HP yang
Terutama yang bonceng itu di.
Yang nyetir juga jangan.
Iya, yang penting lagi.
Iya, susah juga tuh.
Menarik juga ya, apa maksudnya.
Menyimpan barang di sini tuh kan.
Supirnya juga begini kan.
Jadinya terhalangi. Ya, itu
Sebenarnya ini udah refleks.
Misalnya orang diganggu gitu kan.
itu kan paling aman tuh misalnya
Tendang pasti dia.
Tendang ini yang.
Saat kita berkendara, kita tetap
Dari spion kita kelihatan.
Misalnya ada tiba-tiba.
Yang bergerak mendekat.
Apalagi orang yang tidak kita kenal.
Pokoknya gerak-geraknya pasti mencurigakan lah ya.
kalau misalnya sebelah sini
Mungkin kameranya bisa ke sini sebentar.
Sanitas.
Belakang.
Kan kalau kita tarik-tarikan kan nggak efektif kan. Efektif.
Set, set, Gitu ya.
Itu cepet banget hitungannya. Coba Daniar.
Kamu udah dikasih lihat kan? Coba dah.
Jangan jerit-jerit ya ntar ya.
Kalau ada jambret ya.
Ini ditangkis pelintir seperti ini.
Oke, tangannya buka.
Ini yang satu ini kontrol.
Terus ini pukul.
Yang dipukul.
Nah, jadi itu tetap kontrol.
Terus ini pukul, Hit. Untuk ngontrol.
Kan dia bisa ngegerak lagi.
Jadi intinya saat dipegang.
Dipelintir untuk.
Menghilangkan keseimbangan tangannya.
Ini posisinya nggak nyaman.
Posisinya yang salah.
Ini nggak stabil.
Jadi begitu dia.
Pukulannya lebih efektif tuh ke arah mana ya?
Ya, ke arah tenggorokan.
Mungkin cara mukulnya jangan kayak gini nih.
Ini ada perhiasannya.
nah ini gak boleh nih
Pakai perhiasan kayak begini lagi jalan nih.
Kecuali Thanos ya.
Oke, karena perbincangannya seru.
Nanti usai jeda kita balik lagi deh ya.
Oke, boleh, boleh.
apalagi kalau misalnya ada kejahatan di jalanan
Di jalanan. Tetap bersama kami di Good Morning.
Masih bersama kami di Good Morning.
Tadi kan kita sudah
Lihat sama-sama bahwa sebetulnya ada teknik-teknik khusus.
Yang sederhana begitu ya.
Untuk bisa menjatuhkan lawan.
Ketika situasi mendadak.
Ada contoh lain lagi nggak?
Yang bisa pemirsa pelajari.
Kan di atas motor ya. Mungkin nih kalau lagi biasa aja. Mungkin yang simple yang paling orang Indonesia itu. Iya.
Misalnya ketemu di jalan.
Kalau berantem dia kan suka tarik-tarikan.
Tarik-tarikan baju, betul.
Biasanya yang kiri megang.
Waduh. Nah, jadi titik kemaluan itu kan
Yang pertama itu kan di sini. Leher.
Ulu hati sama kemaluan. Kemaluan.
Sebetulnya targetnya tuh di sini.
itu titik kelemahan
karena orang banyak kalau biasanya
Apa namanya, berantem itu.
Nah, itulah bedanya.
Orang yang belajar bela diri dan tidak.
kalau orang yang belajar belia diri
Dia punya pilihan.
Dan dia tahu teknik.
Jadi bisa sangat efektif.
Jadi intinya simple, praktis, efektif.
Tadi kok cepat banget ya?
Nggak bisa dilambatin aja.
Ini ketangkis sambil
Biar dia nggak lepas.
Sama ini nangkes coba ya bersamaan.
Jadi kontrol ini nangkis.
Langsung cek cek.
Ininya dihajar gitu. Diri. Ya.
Wah, langsung tuh Gitu.
Dua titik kelemahannya coba ya.
Tenggorokan dan juga kemaluan.
Kalau misalnya dari belakang.
Lagi jalan nih.
Tiba-tiba diserang dari belakang. Iya.
Lagi gitu ya.
Dipegang seperti ini.
Yang paling umum seperti ini.
Pembuluh darahnya aja ditutup.
Sesak gitu ya.
Dan itu dia nggak mungkin ada perlawanan sikut.
Dari belakang.
Oh, apa gitu kan.
Ini nggak diginin aja.
Ya. Ke belakangin.
Jadi nggak perlu pakai tenaga.
Ini di kebelakangan nggak perlu pakai tenaga, udah. Heeh. Iya.
Otomatis memang akan menekan gitu ya. Iya. Keras. Wow. Oh.
Banyak pemirsa sebetulnya ya.
Bisa kita ketahui ya.
Untuk melumpuhkan lawan yang
Malahan jangan sampai panik.
Kalau begitu ya.
Apa ya yang harus dilakukan?
sama pemirsa sekarang ini
Melihat bahwa kejahatan.
Ini kan sekarang.
Begitu tadi disebutkan.
lima belas menit sekali
Di Jabodetabek terjadi kejahatan.
Yang harus dilakukan oleh masyarakat umum tuh.
Yang pertama adalah
Menghindari dalam artian.
Jangan menciptakan hal-hal yang memancing.
Untuk tindak kejahatan itu.
Jangan menciptakan kesempatan.
Itu yang pertama.
Minimal tahu tentang bela diri.
Bela diri yang praktis.
Bisa dipakai instan gitu.
Dalam waktu cepat.
Nah, Olivia memilih.
Sebenarnya Sebenarnya aku basicnya wushu kan. Kemampuan bela diri.
Sebenarnya basicnya wushu.
Itu untuk kejuaraan.
Tapi kalau kejuaraan itu.
Dan untuk latihan itu kan.
Sebenarnya kayak monolog.
Jadi kita kayak ilmu perang.
Tapi untuk praktisnya.
Bela diri praktisnya.
Saya belajar Wing Chun.
Itu untuk bela diri praktis.
Saya nggak ikut kejuaraan.
Tapi ada juga ya kejuaraannya.
Cuman saya pribadi.
Nggak ikut kejuaraan secara profesional.
Tapi saya belajar bela diri praktis.
Tadi tiba-tiba di jalan gitu kan.
Kita nggak mungkin yang indah-indah.
Gak mungkin yang
Jadi pertarungan di jalan itu.
Tidak seperti di film.
Kalau di film.
Kalau di real beda.
Iya. Kita nggak perlu terbang-terbang.
kita gak perlu
jadi ya itu
Jadi ya itu saya belajar bela diri praktis.
Terakhir deh saya cobain deh.
Yang misalkan saya lagi jalan nih ya.
Cobain deh terakhir-terakhir.
pegang dari belakang atau mana
pegang dari belakang
Cobain deh terakhir ya.
Takut di priwit-priwit. Penasaran.
Dari belakang kan ya. Ini bawa.
Dari sini bawa ke atas tangannya.
Terus dipukul.
Terus ini masuk ke sini.
Sini, enggak sini dulu.
Gitu ya. Iya. Oke. Oke. Coba kalau ngerasain.
Rasain dari belakang.
Iya. Tapi itu dia.
Kamu ada masalah apa sih sama Daniel?
Kalau Perempuan sama
perempuan sama laki laki coba
Jadi kan kalau kita
Giniin. Ini kita gini. Ampun, ampun, ampun. Itu Oke.
Jadi ke tenggorokan.
Ke ulu hati plus ke kemaluan, itu dia titik-titik kelemahannya. Thank you, Olivia. Iya, oke, sama-sama. Thank you Shifu Edo sudah datang. Banyak.
Jadi itu dia ya.
Teknik bela diri yang bisa Anda pelajari. Tapi sekaligus juga
Good Morning edisi hari ini ya, Prap. Jangan lupa tonton terus.
Indonesia 24 jam.
Di Transvision dan juga UseeTV. Saya Daniar Akhri.
Prabu Revolusi dan juga teman-teman.
Ada di sini. Terima kasih pemirsa.